Sebagai putra dari Susilo Bambang Yudhoyono, Edi Baskoro Yudhoyono atau Ibas.
Kerap diragukan kemampuannya dalam berpolitik, belum lagi langkah mendadak Partai Demokrat.
Yang tiba-tiba saja menghadirkan sosok sang kakak Agus Yudhoyono.
Sebagai calon pemimpin yang membintangi segala macam langkah strategi partai.
Bagaimana Ibas menjawab keraguan dan berbagai kontroversi tentang Partai Demokrat dan juga dirinya?
Kita ikuti perbincangan koresponden Rifana Pratiwi dengan Edi Baskoro Yudhoyono.
Ya tentu kita ingin menjadi ketua umum partai suatu saat nanti. Tentu kita ingin menjadi ketua DPR suatu saat nanti. Tentu kita ingin menjadi presiden suatu saat nanti. Itu kan hal yang lumrah. Semua orang punya cita-cita yang sama, seperti piramid. Mungkin semua orang juga memiliki hal yang sama. Tetapi apakah itu suatu keharusan? Ya tidak harus, karena it's all about garis tangan. Kalau garis tangan kita nggak ke sana, ya sudahlah tidak ke sana. Tapi kita bisa berupaya ke sana, ya boleh.
Tetapi janganlah kita pernah sedih dan kita menyesali kehidupan ini.
Kalau kita tidak pernah mendapatkan sesuatu apa yang kita inginkan dan kita cari.
Politisi muda satu ini jarang tampil di depan publik, namun akhirnya mau meluangkan waktu.
Untuk belak-belakan menjawab bagaimana strategi partainya menggait suara generasi milenials dan bagaimana juga.
Politisi muda ini menjawab stigma ia menjadi anak emas dan juga putra mahkota di Partai Demokrat.
Dan menyandang nama Yudhoyono di belakang.
Namanya. Kita sudah bersama dengan Ketua Komisi Pemenangan Pemilu dari Partai Demokrat.
Sekaligus Ketua Fraksi Demokrat Edi Baskoro Yudhoyono.
Terima kasih sekali Mas Ibas atas waktunya.
Selamat datang.
Terima kasih sudah mau meluangkan waktu dan ini momen langka sekali.
Kita santai aja, Mas, karena kita pengen menunjukkan ke generasi milenials bahwa politik is fun.
Mas, ini Mas Ibas kan banyak sekali ya jabatan yang diemban seperti Ketua Komisi Pemenangan Pemilu.
Kemudian Ketua Fraksi Demokrat.
Gimana cara bagi waktunya?
Mau maju caleg lagi dari Dapil Jawa Timur 7.
Ya, tentunya saya bersyukur ya atas penugasan dan amanah partai terhadap kami.
Kader Partai Demokrat, saya sendiri Edi Baskoro Yudhoyono yang sudah berjuang cukup signifikan.
Dari tahun mungkin sebelum 2009 hingga hari ini.

tentu itu bukan hal yang mudah tapi itu adalah hal yang sangat penting
tentu itu bukan hal yang mudah tapi itu adalah hal yang sangat penting
Tapi juga bukan berarti tidak bisa dilakukan dari waktu ke waktu.
Saya hanya bisa membagi waktu, apakah itu yang berkaitan dengan fraksi.
Yang berkaitan dengan partai, dan juga yang berkaitan dengan konstituen yang ada di dapil saya sendiri.
Bagaimana kita juga bisa membuat pekerjaan-pekerjaan itu semakin mudah.
Dengan menggunakan sistem-sistem yang sudah kami siapkan selama ini.
bagaimana cara bagi waktunya
Generasi milenials itu kan sekarang ini gandrung.
Sekali dengan media sosial.
Dan kalau kita lihat belakangan ini.
Kemudian pakai jaket bomber.
Kemudian pakai sneakers, terus.
Kemudian punya Instagram.
Yang sebelumnya nggak pernah punya Instagram.
Nah, menurut Anda apakah politisi sekarang ini harus bergaya seperti anak generasi milenial?
Untuk bisa menggait suara pemilih milenials itu, Mas?
Itu betul sekali, Nana.
Artinya politisi tidak hanya politisi milenial.
Atau politisi generasi muda.
Harus menggunakan teknik-teknik.
Cara-cara yang terbarukan.
Yang ada di hadapan kita.
Termasuk mereka-mereka yang senior, orang-orang tua kita.
Dan para politisi terdahulu juga menggunakan cara-cara yang menarik.
Yang bisa mendulang suara.
Bahkan meyakinkan kepada mereka melalui ya media-media yang saya pikir beragam lah seperti itu.
Nah, Partai Demokrat juga sama.
Silahkan saja dicek bahwa kami, saya sendiri.
Merupakan generasi peralihan milenial.
Kalau milenial itu kan.
Biasanya rentan waktu usia 18 hingga 38 tahun gitu.
Kami juga sudah menggunakan cara-cara pendekatan ke masyarakat.
Ke generasi muda melalui kegiatan-kegiatan seperti itu.
Saya sih bersyukur saja kalau kegiatan-kegiatan yang langsung menggunakan.
Vlog, Facebook, Instagram, Twitter, dan lain-lain sebagainya.
Termasuk website homepage pribadi dan lain-lain itu digunakan dari waktu ke waktu.
Tetapi bukan hanya itu permasalahannya.
Kita ingin mereka generasi muda itu.
Dimengertikan agar yang ada itu adalah isinya.
Kita tidak ingin hanya casingnya saja.
Kita ingin benar-benar apa sih yang ditawarkan.
Program-program apa sih yang ingin disampaikan?
Dan substansinya apa?
Sehingga mereka merasa menarik nih untuk kita dengar dan kita tonton.
Kita mau juga ternyata anak-anak muda itu terlibat aktif karena ada gagasan-gagasan.
Karena ada solusi-solusi, karena ada program-program aksi.
Mereka ingin sesuatu yang konkret, yang nyata seperti itu.
Yang dibilang oleh sebagian pengamat mereka adalah undecided voters.
Ataupun unpredictable voters karena mereka gampang sekali nge-swing.
Menurut Anda mereka ini melek politik gak, Mas?
Ya, tentu tugas bersama.
Tugas kita bersama untuk meyakinkan agar mereka-mereka tidak apatis.
Mereka harus hidup dengan sesuatu yang akan mereka rasakan.
Ya tentu demokrasi itu kan lahir karena keterlibatan, karena voice.
Karena suara, karena juga aspirasi dan harapan masyarakat.
Kita ingin yang muda itu yang outspoken, yang juga sangat lantang menyampaikan sesuatu.
Kritis, tetapi juga tidak sedikit mereka juga memberikan solusi.
Juga mau memberikan sesuatu yang baik untuk kehidupan kita.
Mereka juga harus mau terlibat.
Jangan sampai mereka juga cenderung.

Mereka tidak mau mengikuti politik kekinian hari ini.
Mereka juga tidak tahu terkait isu-isu terkini.
Mereka juga misalkan nanti di saat pemilihan mereka cenderung tidur.
Tidak datang ke TPS, bahkan tidak memilih.
Ya, akhirnya kita kembalikan lagi kepada pemuda.
Saya hanya bisa menyerukan, mari generasi muda, mari millennials.
Datang dan kita buat politik itu menyenangkan, fun.
Sebagai Ketua Komisi Pemenangan Pemilu, Anda lebih percaya ya?
Bahwa generasi muda ini bisa membuat perubahan yang lebih baik bagi dunia politik kita.
Dibandingkan generasi sebelumnya atau generasi orang tua kalau kata anak muda sekarang.
Yang muda ini kadang-kadang salah juga.
Kadang-kadang yang muda ini terlalu banyak mengkoreksi yang terdahulu.
Kadang-kadang ada yang mengatakan bahkan kalau perlu kita potong satu generasi.
Bahwa kita ini hadir karena jerih payah dan perjuangan mereka semuanya.
Baik dari pendiri bangsa, para pemimpin kita, presiden-presiden terdahulu, dan kita hari ini.
Yang muda ini belum pernah menjadi tua, betul?
Yang tua sudah pernah memuda.
Nah, kita hanya punya semangat, punya harapan, dan punya energi untuk melaju lebih cepat.
Termasuk idealisme yang saya pikir perlu dipertahankan.
Tetapi tidak hanya idealisme.
Idealisme yang pragmatis, yang adaptif, yang fleksibel, yang bisa juga menjadikan keseragaman dari solusi-solusi yang ada.
Nah, saya pikir yang muda punya prospek ke depan.
Mas Ibas bicara soal regenerasi kepemimpinan.
Seperti kita tahu kan partai-partai besar dan juga partai-partai yang lain di Indonesia itu banyak dipimpin oleh orang-orang tua.
Dalam tanda kutip.
Seperti di PDIP ada Bu Mega, kemudian di Partai Demokrat ada Pak SBY, kemudian di Gerindra ada Pak Prabowo.
Menurut Anda sudah saatnya nggak sih bahwa anak muda ataupun generasi muda ini memimpin partai dan juga memimpin negara ini?
Aduh, susah juga pertanyaan ini.
Regenerasi itu suatu keniscayaan.
Di mana pun kita, pasti kita harus memikirkan bagaimana regenerasi ke depan.
Negara ini kan juga harus berkesinambungan seperti yang saya sampaikan.
Harus ada regenerasi dari satu pemimpin ke pemimpin lain.
Nah, sama juga dengan partai politik.
Saya yakin sekali regenerasi itu akan terus mengalir dari waktu ke waktu sampai dengan pada saatnya nanti.
Kita tidak bisa melupakan peran serta para senior, para founding fathers dalam hal ini partai politik di Demokrat.
Tapi kita juga terus harus mau belajar, berguru.
Yang muda-muda ini juga harus banyak melakukan aktivitas yang kira-kira bisa membangun partainya.
Dan juga meyakinkan kepada publik bahwa regenerasi sudah siap pada saatnya nanti untuk dilanjutkan tongkat-tongkat estafet kepemimpinan di partai politik.
Anda siap jika suatu saat memimpin partai?
Ini pertanyaan lagi nih ya.
Tapi pertanyaan tidak santai.
Anda siap jika suatu saat memimpin partai? Ini pertanyaan lagi nih ya.
Kesiapan itu tergantung kita.
Apakah kita siap?
Siap itu bukan hanya sekedar emosi siap atau hasrat yang siap.
Tetapi secara keseluruhan.
Apakah kita juga sudah tepat ketika memimpin partai politik?
Apakah kita juga sudah saatnya nanti akan memimpin partai politik?
Tinggal waktu yang akan.
Saya tidak bisa menjawab iya atau tidak.
Tinggal kita melihat.
Bagi saya ini hidup ini seperti perjuangan.
Hidup ini sebuah proses.
Proses itu harus kita lalui dari masa ke masa.
Yang penting do our best.
Punya ambisi nggak Mas jadi ketua umum Partai Demokrat ke depan?
Yang jelas gini.
Saya hanya ingin menyerukan kepada siapa pun, termasuk generasi muda.
We have to think big.
We have to start small.
We have to move fast.
Kita harus yakinkan semua perhelatan waktu ke waktu itu dapat kita penuhi dari masa ke masa.
Siap tidak siap, mau tidak mau, ya biarkan nanti proses demokrasi yang menentukan.
Saya ini juga menjadi bagian yang mengikuti proses demokrasi.
Saya tidak terpilih dalam proses yang lepas dari demokrasi.
Kami pun terpilih sebagai anggota DPR RI dari rakyat.
Karena suara itu datang dari rakyat.
Di partai politik saya pikir demikian.
Apalagi Partai Demokrat.
Biarkan nanti ya para pemangku hajat pada saatnya nanti akan menentukan siapa yang tepat.
Tapi kita akan terbuka dan kita memberikan kesempatan yang sama pada siapa pun.
Termasuk mereka-mereka yang mungkin kira-kira juga memiliki peluang.
Karena banyak yang bertanya loh.
Berterima kasih saya dilahirkan dan dibesarkan dari keluarga yang baik.
Tentu aspirasi dan rasa itu akan menjadi bagian yang tak terpisahkan dalam kehidupan saya.
Saya dididik menjadi seorang anak tentara, cucu tentara.
Dan dibesarkan terus-menerus oleh kedua orang tua.
Bahkan kemudian juga ikut menikmati secara tidak langsung.
Segala fasilitas, kemuliaan menjadi anak presiden.
Kemudian saya juga diberikan kesempatan untuk menempuh jalur politik.
Di partai yang didirikan oleh beliau.
Tentu itu adalah ungkapan rasa syukur yang tidak bisa saya bayar atau gantikan dengan hal apa pun.
Nama baik itu menjadi penting.
Tetapi apakah nama baik cukup?
Itulah menjadi tantangan bagi saya.
Bagaimana saya harus bisa menjaga nama besar itu.
Saya terlahir sebagai anak atau cucu keluarga besar Sarwo Edhie Wibowo.
Saya terlahir sebagai anak Yudhoyono.
Dan kemudian harus saya sandang dan harus kita yakini bahwa.
Apa pun itu harus kita jaga dan kita rawat sebaik-baiknya.
Anda sering sekali dibandingkan dengan kakak Anda ya.
Sebagai sama-sama disiapkan untuk memimpin partai ke depan sebagai putra mahkota.
Bagaimana Anda menjawab ini?
Tidak masalah bagi saya.
Baik EB dan AHY tetap saja SBY.
Mau pilih kambing hitam atau kambing putih?
Kambing putih punya siapa? Punya saya.
Jadi yang mana? Ya dua-duanya punya saya.
Artinya Mas AHY punya karakter, punya pemikiran, punya visi misi, dan punya semangat yang besar.
Ya, saya bersyukur dan kita senang kita punya kekuatan.
Itulah regenerasi. Berarti regenerasi di Partai Demokrat sudah bertambah lagi.
Ada peran Mas Ahy. Apakah peran EB tidak ada? Pasti ada juga.
Apakah kita menonjolkan diri sendiri? Belum tentu juga.
Biarkanlah nanti publik.
Dalam hal ini masyarakat Demokrat dan.
Publik luas ya melihat semuanya itu.
Dan saya malah senang kalau itu terjadi di Partai Demokrat.
Saya berharap itu jadi partai-partai lain juga.
Itu yang kita dambakan, regenerasi itu terjadi di mana pun.
Tetapi proses harus dilalui.
Tidak langsung datang begitu saja dan kita tidak given.
Ini bukan negara kingdom, ini adalah negara demokrasi.
Kita berproses secara demokratis.
Tapi banyak juga kita tanya ke generasi milenials dan juga masyarakat.
Mereka banyak mengasosiasikan bahwa Partai Demokrat.
Adalah partai keluarga, dimiliki oleh keluarganya Pak SBY.
Bagaimana Anda menjawab ini?
Saya tidak mengatakan demikian.
Benar Pak SBY bersama Founding Fathers Partai Demokrat.
Menggagas membuat Partai Demokrat yang nasionalis, religius.
Partai untuk semua golongan yang memiliki platform.
Untuk kemajuan, kesejahteraan, dan pembangunan.
Tetapi apakah pengurus dan kepemimpin Partai Demokrat
Kemudian diisi.
Secara terus-menerus oleh keluarga.
Ya silakan saja, ada track recordnya kan.
Tapi apakah kunci-kunci kepartaian itu dipegang oleh keluarga semuanya?
Ya belum tentu juga.
Tapi sekali lagi, di negara demokrasi seperti ini,
Bukan kita stereotyping antara keluarga dan non keluarga.
Antara blood versus water gitu ya.
Semuanya memiliki kesempatan yang sama.
Seorang petugas partai, member of partai.
Pasti punya ambisi ataupun target politik.
Secara personal apa, Mas? Masa nggak mau jadi ketua umum partai?
Yang tentulah kalau kita bicara ambisi ya, kalau kita boleh jujur blak-blakan.
Ya tentu kita ingin menjadi ketua umum partai suatu saat nanti.
Tentu kita ingin menjadi ketua DPR suatu saat nanti.
Tentu kita ingin menjadi presiden suatu saat nanti.
Itu kan hal yang lumrah.
Semua orang punya cita-cita yang sama, seperti piramid.
Mungkin semua orang juga memikirkan hal yang sama.
Tetapi apakah itu suatu keharusan?
Ya tidak harus, karena it's all about garis tangan.
Kalau garis tangan kita nggak ke sana ya sudahlah tidak ke sana.
Tapi kita bisa berupaya ke sana ya boleh.
Tapi janganlah kita pernah sedih dan kita menyesali kehidupan ini.
Kalau kita tidak pernah mendapatkan sesuatu apa yang kita inginkan dan kita cari.
Ya, seperti biasa sebagai penutup kita ada kuis.
Nanti saya akan kasih dua pilihan, Mas Ibas harus pilih cepat satunya ya.
Iya, ujian, ujian, ujian gampang pokoknya dalam 1 menit ya.
Harus pilih cepat ya. Di antara dua pilih satu, oke?
Politisi baper atau politisi nyinyir?
Basket atau sepak bola?
Basket dan bola. Pilih.
Salah satu, Mas.
Ya saya suka dua-duanya.
Harus salah satu.
Ya, oke lah, basket. Oke.
Pilih jadi ketua umum Demokrat atau ketua DPR?
Ketua Umum Demokrat.
Prabowo atau Sandi?
Oke, itu tadi perbincangan ringan kita bersama dengan Ketua Komisi Pemenangan Pemilu.
Dari Partai Demokrat dan juga Ketua Fraksi Partai Demokrat. Terima kasih sekali.
Mas Ibas atas waktunya.
Demikian perbincangan saya dengan Ketua Pemenangan Pemilu dari Partai Demokrat.
Yang juga Ketua Fraksi Demokrat Edi Baskoro Yudhoyono.